Mbak, nanti tolong makanan yang udah dipesan dibungkus aja ya.
Iya, baik, Mbak.
Adriana, ya gak usah, buat Mbak aja.
Malu tau.
Gak usah dimakan dulu.
Buat kamu aja, Mbak. Soalnya kita buru-buru.
Adriana. Hey. Ini semua gara-gara lo.
Lu gak kegatelan cari cewek?
Gak bakalan kita punya masalah kayak gini.
Lu diem aja, pengkhianat busuk.
Lu aja yang bodoh percaya aja sama gue.
Mendingan lu masuk penjara lagi.
sampai jumpa lagi
Hidup.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Dan
sampai jumpa lagi
Gue juga gak nyangka ya.
Kalau anak geng gue yang tadi brutal bisa gabung sama geng.
sampai jumpa lagi
Woi.
Eh, udah, kalian.
Tunggu sini ya.
sampai jumpa lagi
Reva!
kalian tunggu sini ya
Gatel-gatel nih, Pak, berhenti dulu nih, Pak.
Pa, ayo dong Pa, gatel nih Pa.
Aku mesti mandi nih.
Tangan mama kena lumpur nih, kotor nih, Pa.
Udah, ntar aja mandinya di rumah.
Aduh, Pa, cuman sebentar, keles, kelamaan.
Kalau sampai rumah.
Aduh, kulit mama rusak ini.
Sampai jerawatan di utang.
Tahu, Pak, nggak terawat lagi.
Udah ngerawat wajah 9 juta tahu.
Perawatan kulit mama 9 juta.
Gak ada yang lebih mahal tuh.
Juta kalau dibeliin beras bisa dapat seberapa tuh?
Ih, Papa, masa muka Mama dibandingin sama beras, gimana sih ah?
Ya pentingan beras lah.
Coba kalau segitu dibeliin beras, bisa berapa orang yang makan?
Kalau mama gak ada muka, papa mau?
Ih, Papa gimana sih, masa mau?
Istrinya jelek, terus jerawatan, gatel-gatel kayak gini.
Berhenti, Pak, mandi bentar aja.
Loh, lumpur itu kan bagus buat perawatan, mah.
Apa Mama nggak pernah dengar masker lumpur?
Pak, cuma berhenti sebentar doang, Pak, please deh.
Aduh, udah gak tahan ini gatel tahu.
Pa, please mampir di hotel bisa kan, Pa? Sebentar, Pa.
Mampir bentar doang.
Apa-apaan sih nih?
Bener deh kata Om, bahaya loh, Tante.
Ya ampun, Ma. Lihat tuh kelakuan Mama.
Habis papa gak mau berhenti, mama kan udah gatel.
Tolong deh, Pak, sebentar aja. No, minggir, no, minggir, cepetan.
Biarin, pokoknya mama papa harus berhenti.
Kalau nanti kita nikah, kamu gak boleh ngajak orang tua kamu ini.
Untuk tinggal bareng sama kita.
Tuh mandi di sana.
Pak, kok berhentinya di pom bensin sih, Pak? Di situ kan kotor.
Sama aja mama jadi gatel gatel lagi di situ.
Udah cari yang lain aja. Cari hotel.
Ini kan darurat.
Air di pom bensin juga bersih tahu.
Tapi gak mau yang kayak gitu tau.
Ini 2000 buat ke toilet.
Punya uang kecil nggak?
Ribu kan berdua, Pa.
Kalau perempuan cukup kali 1.000 1.000.
Adriana cantik, jangan lupa bantuin bawain koper tante ya.
Tunggu ya, Pa.
Terima kasih ya Om seribunya.
Bu, maaf, ada yang bisa saya bantu?
Bu, maaf. Ini bukan toilet umum.
Tapi toilet untuk pengunjung yang makan di sini.
Ya nanti juga saya makan di sini.
Sekarang toiletnya di mana dulu dong ah?
Ya, tahan Adriana.
Tahan, jangan sampai emosi lo meluap dan akhirnya bikin Mama Boy jadi ilfeel sama lo.
Tenang, Adriana, tenang.
Tetap lembut ya, Adriana.
Aduh, gini aja deh. Pelayan mana pelayan?
Mbak, buruan dong, Mbak.
Menu, buka menunya.
Atau cari yang paling mahal.
Pesan satu porsi.
Oke, baik, Bu.
Toiletnya sekarang ke mana?
Toiletnya? Oh, di sebelah sana, Bu.
Aduh, Reva, lu ini, aduh, pipinya gini-gini.
Lo ngapain sih ikut ikutan berantem?
Udahlah, gak apa-apa.
Lagian juga ini cuma luka ringan kok.
Teman-teman, kayaknya kita berkemas aja deh.
Soalnya gue takut anak anak motor itu bakal nyamperin kita ke sini.
Dengan jumlah yang lebih banyak.
Yaudah, yuk. Beresin tendanya.
Bu, silakan Bu, makanannya sudah ada di atas meja.
Oh, ya udah. Gimana kalau saya minta billnya aja?
Nanti saja, Bu, dimakan aja dulu.
Soalnya saya buru-buru, udah billnya aja gak apa-apa. Ayo.
Sebentar ya, Bu.
Dia nggak tahu aja siapa Tante Marisa yang cantik ini.
Ini, Bu, bilnya.
Iya, nanti diganti, bayar aja dulu.
Mbak, nanti tolong makanan yang udah dipesan dibungkus aja ya.
Iya, baik, Pak.
Adriana, ya gak usah, buat Mbak aja.
Malu tau.
Gak usah dimakan dulu.
Buat kamu aja, Mbak. Soalnya kita buru-buru.

Kalau lu nggak kegatelan cari cewek.
Gak bakalan kita punya masalah kayak gini.
Lu diem aja, pengkhianat busuk.
Lu aja yang bodoh percaya aja sama gua.
Mendingan lu masuk penjara lagi.
Apaan lagi sih ya?
Lu mau ngerusakin suasana?
Hah? Mau jadi jagoan lu?
Diam, Mon, rusak suasana.
Lu yang kegatelan cari cewek di sini.
Kenapa lagi, Lex?
Lu jangan ngerusak rencana gue mau damai sama geng serigala.
Gue lebih baik kehilangan satu teman.